Pertandingan sepak bola Piala Bupati di Natuna, Kepulauan Riau antara tim Setumuk FC melawan IKPM FC berlangsung ricuh.
Kericuhan terjadi pada Selasa 4 Oktober 2022 ketika kedua tim bermain di tengah hujan deras.
Saat tim Setumuk FC memimpin pertandingan dengan skor 3-1, tiba-tiba salah satu pemainnya ditabrak oleh lawan.
Di tengah ketegangan, sejumlah supporter berlarian ke tengah lapangan untuk ikut memukul para pemain.
Aparat keamanan dari Satpol PP, TNI, dan Polri kewalahan saat melerai kericuhan.
Akibat kericuan, satu pemain terpaksa dilarikan ke rumah sakit akibat mengalami luka serius.
Ketua Panitia Pelaksana pada Rabu 5 Oktober menyebut kericuan pada pertandingan sepak bola sudah biasa terjadi.
Sebelumnya, pada Jumat 9 September lalu, pada pertandingan sepak bola Piala Bupati Natuna, juga terjadi kericuan antara pemain dengan supporter.
Arpandi, Natuna, Kepulauan Riau.